Sejumlah lokasi wisata air di Kabupaten Bandung kembali dibuka untuk umum.
Tempat wisata seperti kolam renang, waterboom, kolam rendam, dan arung jeram kembali bisa didatangi warga dengan penerapan protokol kesehatan ketat.
Salah satu lokasi wisata yang sudah dibuka adalah waterpark yang berada di kawasan Soreang.
Pihak pengelola melakukan antisipasi dengan melakukan pengecekan suhu kepada para pengunjung yang datang.
Selain itu, pengelola juga menerapkan aturan jaga jarak bagi pengunjung di sejumlah fasilitas seperti kursi pengunjung serta di dalam kolam.
Di kolam sama gitu, jadi dia ada ukuran kubikasi airnya.
Semakin dalam itu semakin lebar memerlukan tempat untuk jaga jaraknya gitu ya.
Jadi kurang lebih lah setengahnya dari kapasitas kolam yang kita punya, dari meter persegi yang kita punya, itu standarnya gitu.
Satu orang tuh kira-kira punya ruang.
Meter persegi lah.
Hal senada juga diterapkan di lokasi wisata air di kawasan Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Selain pengecekan suhu dan aturan harus memakai masker,
Pihak pengelola juga membatasi kapasitas pengunjung yang menggunakan kolam, yakni hanya 50% dari kapasitas maksimal.
Untuk kolam renang sekarang dibatasi maksimal itu 1 jam.
Jadi nanti ketika kolam renang sudah sesuai dengan 50% ya.
Katakanlah sudah 15 orang, berarti yang lain kita pastikan untuk menunggu dulu.
Pemerintah Kabupaten Bandung mengatakan pembukaan kembali tempat wisata air dilakukan seiring penerapan adaptasi kebiasaan baru atau AKB.
Keputusan Menteri Kesehatan mengenai protokol kesehatan di fasilitas umum termasuk kolam renang.
Juga menjadi dasar pembukaan lokasi wisata air dilakukan.
Namun demikian pembukanya juga dilakukan melalui tahapan tadi.
Jadi kita kumpulkan dulu.
Seluruh pelaku usaha wisata air kita sosialisasikan ketentuan protokolnya.
Berikut ketentuan-ketentuan khusus mengenai air di kolam renang.
Kepala Divisi Mikrobiologi Departemen Ilmu Kedokteran Dasar Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran.
Imam Megantara mengatakan, berdasarkan penelitian dan data yang ada,
Hingga saat ini belum ada bukti kuat yang memperlihatkan virus corona bisa menular lewat air.
Secara struktur, virus corona memiliki dua lapisan lemak yang membuatnya tidak stabil dan menjadi
namun di dalam air virus corona bisa menular lewat air
Namun demikian, resiko penularan di tempat wisata air tetaplah ada jika tidak dilakukan protokol kesehatan.
Sekali lagi, kalau kita bicara dalam konteks apakah air dapat menularkan,
Maka belum ada data.
Artinya belum ada itu belum pernah ditemukan adanya virus corona yang bisa diisolasi dari air.
Yang kedua, belum juga ada data yang mendukung adanya air sebagai media untuk penularan.
Tapi dalam konteks bahwa apakah beresiko untuk terjadinya penularan atau menjadi sumber penularan COVID-19 di tempat area kolam renang.
Ya, kita bicara bahwa kolam renang itu tidak hanya melibatkan air kan.
Tetapi ada area-area lain yang juga menjadi faktor-faktor yang signifikan.
Yang bisa menjadi tempat tindakan.
Misalnya toilet umumnya, tempat berganti pakaiannya.
Atau misalnya kalau di waterpark kan banyak ada seluncuran dan.

Itu yang mungkin bisa menjadi sumber.

Ya.
di kabupaten bandung terdapat empat puluh tiga wisata air yang sudah mulai dibuka sejak dua puluh tujuh juni dua ribu dua puluh

CNN Indonesia, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.